Sejumlah warga Kampung Bokor, Desa Pantai Bakti, Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat, terpaksa
Dievakuasi pada Rabu siang. Sejumlah relawan membantu warga yang hendak melintas jalan yang
Tidak dapat dilalui kendaraan tanpa alat pengaman. Tanggul sepanjang 20 meter mendadak amblas setelah.
Bagian bawah tanggul setinggi 2,5 meter jebol diterjang air pada Selasa malam.
Sudah minta bantuan ke BPBD? Buat Juga sih.
Ini kan nggak ada tambang, apa kan berbahaya.

Ini
Desa Kalau yang satu lagi nggak Desa Pantai Bakti. Yang Pantai Bahagia lebih-lebih. Pantai Bahagia itu 5 RT, 1 dusun, tapi ya memang kondisi jalannya lebih, aksesnya lebih apa ya, lebih.
Sementara petugas teknik dari Balai Besar Wilayah Citarum Cisadane, BBWSC, meninjau lokasi banjir.
Untuk penanggulangan, BBWSC akan membendung sementara lokasi tanggul yang jebol dengan
Menggunakan karung berisi tanah atau pasir. Kalau yang jebol saya baru nemu yang di situ.
Sama yang ini.
Dua titik artinya? Ya, dua, ada tiga. Tiga titik. Tiga. Di desa Pantai Bahagia. Desa ini Pantai Bakti. Pantai Bakti ya.
Mas, ini kan debit air melebihi elevasi yang biasanya. Langkah-langkah yang dilakukan apa?
Kalau untuk langkah-langkah paling kita sekarang pasang dulu karung.
Geobag, Pak, untuk menahan air. Karena kalau untuk penanganan kita kondisi seperti ini nggak bisa kerja.
Akibat luapan air dari tanggul Sungai Ciherang yang jebol, sedikitnya 600 kepala keluarga terdampak banjir.
Kepala keluarga terisolir akibat akses jalan yang dilalui arus deras. Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.